Dengan mama. Tapi Andin gak boleh tahu.
Vera ini ada hubungannya sama teror keluarga saya, Pak.
Kami akan melakukan pemeriksaan.
Apakah masih ada kaitannya dengan masalah yang Bapak hadapi?
Terima kasih banyak, Pak.
Saya harap bukti ini bisa menjadi jalan keluar.
Semoga ya, Pak.
Saya kan udah bilang sama Bapak.
Kalau Adi sekarang tinggal di Malaysia.
Saya tahu Adi ada di dalam.
Dia di kamar VIP 2.
Sekarang saya bisa ketemu Adi ya?
Apa ini mau apa lagi sih?
Harusnya bapak ini tahu diri ya.
Setelah 7 tahun menghilang.
Tanpa kabar buat anak saya.
Dan sekarang Bapak datang ke sini.
Mau ganggu hidup anak saya.
Saya mau jelasin semuanya sama Adi.
Saya mau ketemu dia sedikit.
Saya dan Adi nggak butuh penjelasan itu sekarang, Pak.
Kita tuh butuh penjelasan waktu itu.
Tahun yang lalu.
Dan sekarang Bapak datang.
Untuk mengganggu hidup anak saya lagi.
Tidak mengizinkan Bapak ketemu anak saya.
Itu kayak suara mama.
Kok mama teriak-teriak ya?
Pak, tolong bawa bapak ini keluar dari sini.
Pak, ini mau ganggu anak saya, Pak.
Sebaiknya Bapak ikut saya, Pak, keluar, Pak.
Kamu kok keluar?
Kenapa? Aduh, ayo masuk yuk.
Enggak, Ma, tadi.
Aku denger dari dalam.
Mama kayak teriak teriak gitu?
Itu loh, Ren.
Mama itu tadi komplain sama petugas rumah sakit di sini.
Masa nggak ada yang punya handphone kayak mama sih?
Kan Mama mau pinjam chargeran itu.
Ya ampun, Ma.
Kayak gitu aja komplain sih.
Ya, Mama kan pengen kamu itu telpon.
Biar tahu kondisi kamu sekarang ini, Ren.
Ya. Ya udah kalau gitu.
Kamu masuk sekarang.
Kamu itu kan masih harus istirahat total.
Gak boleh ke mana-mana.
Mama bantuin.
Mau apa mereka?
Akhirnya dapat juga nih barang.
Jelas banget mereka ngincer flashdisknya.
Tapi dari mana mereka tahu gue pegang flashdisknya Vera sampai-sampai gue diserang dan Randy hampir jadi korban.
Ya Allah, pelaku teror ini benar-benar mengerikan.
Mereka seolah-olah punya mata di mana-mana.
Sebaiknya Pak Al lebih berhati-hati dengan Pak Irfan.
Ini baru dugaan saya saja, Pak. Belum ada bukti yang valid.
Tapi dalam situasi seperti ini.
Lebih baik Bapak jangan terlalu baik sama semua orang.
Gue harus bicara lagi sama Riza.
Kenapa waktu itu Riza bisa curiga sama Om Irfan?

Omongan kamu tempoh hari.
Kenapa kamu suruh saya untuk
Waspada dengan Om Irfan.
Soal itu, Pak.
Saya belum pastikan itu benar.
Gak apa-apa, cerita aja.
Pak, permisi saya mau nanya.
Yang ada masalah sama dia.
Waktu saya dipukul di depan rumah Vera.
Tempo hari itu.
Saya setengah sadar, Pak.
Saya sempat mendengar orang-orang berbicara.
Di sekitar saya.
Dan ada satu suara yang gak asing.
Suara itu Pak Irfan.
Tapi sebentar dulu, Pak.
Saya belum yakin itu benar.
Saya belum berani berbicara dengan Pak Al.
Terima kasih informasinya.
Silahkan tugas lagi.
Gue harus bicarakan ini dengan mama.
Tapi Andin gak boleh tahu.